Ya, heboh habis-habisan memburu nugget karena memang pengen nyicipin produknya atau nggak mau ketinggalan aja gitu ya, biar kelihatan tetap eksis posting di story Instagramnya.
Tidak sedikit juga yang merasa mungkin takut kehabisan karena penasaran tentunya ya.
Dah, antusiasme memburu BTS Meals ini juga salah satunya dikarenakan perilaku FOMO alias fear of missing out.
Apakah ini sesuatu yang wajar? Kita akan bahas lebih dalam bersama psikolog Liza Marielija.
Selamat malam, Mbak Liza.
Selamat malam, Mbak. Apa kabar?
Baik, saya sih baik ya Mbak Liza.
Mungkin nggak tahu nih kalau misalnya memantau bagaimana perkembangan dari warga plus 62 yang kayaknya harus kita gali lagi nih.
Apakah mereka yang ikut dalam antusiasme membeli BTS Meals ini masuk dalam FOMO atau enggak?
Gimana sih cara kita mengetahui apakah kita nih masuk kategori FOMO atau enggak?
Iya, jadi kan sebenarnya FOMO itu fear of missing out itu takut ketinggalan itu masuk kepada gangguan kecemasan sosial.
Jadi kalau
Orang lain enggak, kok saya enggak tuh kayaknya gimana gitu.
Nah, tahu membedakan mana yang sudah menjadi gangguan, mana yang enggak itu adalah ketika kalau udah jadi gangguan tuh ketika nggak dapet itu kita mengalami cemas yang luar biasa.
Sampai mood swing, sampai kemudian depresi, sampai.
Iya, suara saya aman ya?
Maksudnya biasanya itu sudah menjadi gangguan ketika dia mengalami emosi naik turun kalau nggak dapet, kalau nggak ikut ikutan.
Terus habis itu mungkin ada mengalami sampai depresi, ada cemas yang berlebih, kayak jadi nggak bisa berhenti bergerak.
Kemudian habis itu keringetan, deg-degan, yang seperti itu masuk sudah pada gangguan.
Tapi kalau hanya sekedar gemes gitu kan, kok nggak dapet ya segala macam.
Buat saya sih itu hanya sekedar ya memang budayanya warga plus 62 aja ya.
Kan kita banyak melihat tuh kadang-kadang kalau ada toko baru buka antrinya rame.
Padahal toko itu mungkin akan bertahun-tahun masih akan di situ.
Jadi memang pengen selalu ikut-ikutan menjadi yang terdepan aja.
Nah, tapi masuk kepada gangguan ketika udah ada gejala-gejala fisik yang menyertai.
Oh, tadi ya seperti kayak kecemasan berlebihan, kemudian ada gejala fisik apa lagi sih, Mbak, yang bisa dikategorikan?
FOMO ini udah masuk dalam gejala berat atau dampak yang buruk gitu?
Itu emosi naik turun itu roller coaster, marah-marah nggak karuan.
Tiba-tiba nangis atau tiba-tiba bisa kayak anak kecil tantrum gitu loh di lantai terus yang wah, yang gitu-gitu misalnya.
Dalam tanda kutip gitu kan ya, tidak mendapatkan si BTS meal tersebut gitu.
Kalau kita berbicara BTS meal atau apa pun itulah yang dirasakan lagi happening banget, tapi kok aku belum ada di situ gitu.
Kok aku belum dapet gitu kan.
Terus abis itu mungkin bisa sampai ada terjadi self harm saking marahnya, frustasinya.
Kemudian juga bisa mungkin menyakiti orang lain, misalnya marah-marah sama orang tua sampai mukulin orang tua.
Sudah masuk pada kategori kronik sebenarnya.
Kayak misalnya kita kecanduan narkoba terus kemudian juga jadi melaksanakan tindak pidana begitu ya.
Iya, amit-amit deh.
Tapi gini Mbak Liza, ada kondisi tertentu nggak sih yang men-trigger kita ini bisa kena FOMO gitu, muncul FOMO dalam diri?
FOMO itu biasanya akarnya itu pasti sudah jelas adalah harga diri, konsep diri yang kurang baik, gitu kan.
Jadi mungkin menganggap kalau saya tidak sama plek-plek seperti lingkungan, berarti saya tidak ada harganya.
Tidak akan dapat teman.
Saya tidak akan dihargai, saya akan dikucilkan gitu.
Jadi akarnya sebenarnya adalah self esteem yang rendah gitu.
Bisa juga mungkin karena dia punya gangguan emosi.
Jadi dia tidak bisa mengelola emosinya dengan baik, pola analisanya kurang baik gitu kan.
Kemudian habis itu mungkin juga tekanan kalau anak remaja bisa aja karena tekanan peer group gitu.
Jadi ini beberapa faktor yang bisa menyebabkan kenapa FOMO terbentuk.
Nah, gimana caranya mencegah atau mengatasi FOMO kalau keburu udah
Kalau misalnya memang sudah kronik banget sampai muncul gangguan-gangguan yang paling kita khawatirkan ya.
Itu adalah self harm atau harming others gitu ya.
Kemudian mungkin itu yang pertama.
Yang kedua gangguan tidur yang luar biasa gara-gara missing out gitu.
Misalnya sudah sampai 7 hari nggak tidur gara-gara nggak dapat itu gitu kan.
Atau kemudian jadi nggak bisa makan berhari-hari.
Nah, ini mungkin butuh bantuan profesional.
Memang entah itu di terapi.
Entah itu mungkin terapi medik gitu kan.
Dapat obat-obatan untuk mengelola emosinya tersebut.
Tapi kalau misalnya belum sampai pada tahap itu,
Mungkin sekedar social support.
Mungkin sekedar mungkin ada orang terdekatnya yang bisa ngajak dia.
Logikanya seperti apa.
Analisa dengan baik seperti apa.
Menawarkan persepsi yang berbeda.
Itu sih sebenarnya nggak apa-apa.
Terakhir nih, kan kalau misalnya bicara mengenai FOMO juga tidak lepas dari media sosial ya.
Singkat saja Mbak Liza.
Berapa lama sih sebenarnya waktu ideal untuk menggunakan media sosial dalam katakanlah satu hari?

Saya sih sebenarnya ini tidak ada aturan yang baku.
Karena bisa saja.
Ternyata penggunaan media sosialnya hanya setengah jam gitu.
Tapi karena self esteemnya dia sudah rendah gitu kan.
Setengah jam itu bisa sangat kena banget buat dia.
Tapi bisa juga ada yang pakai sampai 4 jam, 5 jam.
Dan buat dia ngeliatin scrolling itu nggak ada masalah.
Jadi tidak ada yang baku sebenarnya kalau untuk penggunaan media sosial.
Cuman kalau untuk anak-anak memang disarankan kurang lebih gitu ya.
Sekitar 2 jam sehari cukup sebenarnya.
Berarti ini juga jadi salah satu pertimbangan bagi orang tua.
Kemudian juga teman-teman sekitar lingkungan sekitar kita.
Untuk sama-sama mengawasi penggunaan media sosial.
Dan kecenderungan munculnya FOMO tersebut ya.
Terima kasih Mbak Liza Marieli Japri atas informasinya.
Dan bersama-sama kita enyahkan FOMO dari diri kita sendiri ya.